Sambut hari kemerdekaan dengan semangat kebangsaan.
Mengenal lebih jauh peran Paskibraka dalam mengemban tugas negara.
Dan saksikan perbincangan bersama Basuki Cahayapurnama tentang arti kemerdekaan.
Kemerdekaan bagi saya ketika kita bisa menyuarakan kebenaran.
Rabu 17 Agustus jam setengah 8 pagi.